Struktur kepengurusan PBNU periode 2022-2027 resmi diumumkan.
Sejumlah tokoh nasional dan kader partai politik masuk dalam jajaran kepengurusan.
Di bawah kepemimpinan Kiai Haji Yahya Khalil Stakuf.
Untuk pertama kalinya PBNU memberikan jabatan strategis kepada kader perempuannya.
Di sisi lain, komitmen Gus Yahya menjauhkan PBNU dari ranah politik.
Dipertanyakan melihat sejumlah politisi duduk di jabatan penting kepengurusan PBNU.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Wakil Ketua Umum PBNU Nusron Wahid. Selamat sore, Cak Nusron.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Praitno. Selamat sore, Mas Adi.
Selamat sore, Rifana.
Oke, Cak Nusron, saya mau ke Cak Nusron dulu baru ke Mas Adi.
Cak Nusron, struktur kepengurusan PBNU ini dikatakan oleh Gus Yahya.
Lebih gemuk dibandingkan dengan sebelumnya.
Apakah ini ingin mengakomodasi berbagai
Kubu di tubuh PBNU sehingga semuanya diberikan tempat.
Struktur kepengurusan menjadi lebih gemuk dibandingkan biasanya sebelumnya?
Ya, pertama karena tadi sudah disampaikan oleh Gus Yahya.
Selaku Ketua Umum PBNU.
Bahwa pekerjaan PBNU mendatang.
Itu lebih banyak mendistribusikan program-program dan pendampingan.
Ke level cabang dan ke level majelis wakil cabang.
Dalam arti pendampingan ke tingkat kabupaten sampai ke tingkat kecamatan.
Karena programnya lebih banyak pendampingan program.
Di bidang pendidikan, kesehatan, dan ekonomi.
Serta di bidang dakwah keagamaan sampai level cabang dan level kecamatan.
Maka memang membutuhkan banyak perangkat dan banyak orang untuk melakukan.
Di samping memang juga dalam rangka untuk mengakomodasi berbagai stakeholder.
Di dalam NU.
Seperti mengakomodasi keluarga besar dan keluarga para pendiri-pendiri NU yang ada.
Maupun keterwakilan-keterwakilan simpul-simpul pondok pesantren.
Yang besar dan banyak melahirkan tokoh-tokoh dan kiai-kiai NU.
Supaya ada keterwakilan masing-masing.
Jadi saya kira itu latar belakang kenapa strukturnya ini lebih gemuk dibandingkan.
Dengan struktur yang sebelumnya.
Dan struktur kepengurusan PBNU sudah dibentuk, tadi diakui oleh Cak Nusron bahwa
Memang struktur yang lebih gemuk dibandingkan dengan sebelumnya.
Karena untuk mengakomodasi berbagai stakeholders yang ada di tubuh PBNU.
Termasuk keluarga besar pendiri PBNU, dan memang programnya juga banyak.
Begitu ya. Tapi dari komposisinya apa yang bisa Anda analisa, Mas Adi?
Ya, saya kira memang tidak ada bantahan apa pun ya.
Apa yang disampaikan oleh Bang Nusron bahwa PBNU itu pastinya ke depan harus.
Banyak mengakselerasi berbagai banyak kepentingan isu ya.
Mulai dari isu sosial, ekonomi, politik, dan seterusnya.
Cuman kalau boleh saya memberikan catatan ya Rifana.
Nah, tentu struktur yang baru ini banyak kejutan-kejutan ya.
Kejutan pertama.
Itu tentu saja karena di pengurusnya ini banyak pengurus dari partai politik.
Satu hal yang kemudian menurut banyak orang dulu publik menangkapnya.
Kalau Gus Yahya yang jadi ketua umum.
Maka NU akan kembali ke hitoh, tidak ada urusannya dengan politik elektoral dan seterusnya.
Nyatanya dengan kepengurusan ini artinya memang NU dan politik itu tidak bisa dilepaskan.
Tentu dengan alasan yang sudah disampaikan oleh Gus Yahya.
Yang kedua yang menarik itu banyak anak muda di dalamnya.

Bang Nusron gitu ya, ada Pak Sekjen, Gus Ipul, ada Alisa Wahid dan seterusnya.
Darah umum juga mudah.
Politisi juga di situ kan, Gus Amin segala macamnya.
Ini menunjukkan bahwa PBNU ke depan memang harus gerak cepat gitu ya.
Menangkap semangat dan perubahan zaman yang.
Saya kira dalam banyak hal memang membutuhkan sentuhan sentuhan tangan dingin dan kader kader terbaik PBNU.
Nah, yang ketiga kalau mau disebutkan.
Kejutannya itu karena memang ini mungkin yang pertama kalinya PBNU itu ada struktur perempuan.
Nanti kita bahas ke situ. Oke.
Nah, tiga hal itu yang menurut saya cukup menarik untuk dilihat secara umum.
Bahwa memang PBNU yang hari ini di bawah Gus Yahya ingin menampilkan wajah wajah baru, semangat baru.
Tentu saja ingin menangkap perubahan perubahan zaman ya.
Banyak hal harus segera direspon dengan baik oleh kader-kader.
Cak Nusron, bahwa PBNU sekarang ingin menampal.
Menampilkan wajah wajah baru menurut Mas Adi Praitno.
Tapi sebelumnya kita flashback bahwa tadi juga disampaikan oleh Mas Adi.
Bahwa Kiai Yahya Stakuf, Gus Yahya sebelumnya pernah mengatakan bahwa tidak ingin NU dibawa ke ranah politik.
Tetapi di struktur kepengurusan banyak petinggi partai yang menjadi pengurus NU termasuk Anda.
Wakil Ketua Umum PBNU, petinggi Golkar.
Kemudian Bendara Umum PBNU itu ketua DPD di PDI Perjuangan begitu ya.
Apakah kemudian ini menunjukkan sulitnya melepaskan NU dari jaringan politik praktis, Cak Nusron?
Enggak juga begini.
Ada peraturan organisasi.
PU 05.
2017. Dan juga

Bahwa orang yang menduduk menjadi pengurus harian NU.
Tidak boleh merangkap duduk menjadi pengurus harian di partai.
Partai politik mana pun.
Baik itu PKB, baik itu Golkar, baik.
Itu PDI maupun partai partai yang lain.
Kalau ada orang sudah mau menerima jadi
NU dan dia masih menjadi pengurus partai.
Maka yang bersangkutan akan ditanya.
Kamu akan memilih jadi pengurus NU atau menjadi pengurus partai politik.
Kalau menjadi pengurus.
Maka yang bersangkutan diharuskan untuk melepaskan jabatan dan mengundurkan diri dari jabatan partai politik tersebut.
Kalau kemudian yang bersangkutan itu menjadi anggota partai, itu adalah hak dia sebagai warga negara.
Tidak boleh warga bagian dari warga negara Indonesia untuk kita matikan hak konstitusionalnya menjadi anggota partai politik.
Tapi kalau mereka menjadi pengurus harian Nahdlatul Ulama di semua tingkatan tidak boleh merangkap menjadi pengurus harian partai politik di semua tingkatan.
Saya ini kalau nanti sudah ditunjuk menjadi.
Wakil Ketua Umum PBNU, kami tidak boleh lagi menjadi pengurus harian di DPP Golkar.
Dulu kami memang petinggi Partai Golkar.
Tapi saya sudah lapor sama Pak Ketua Umum kami di partai Pak Erlangga bahwa kami dapat amanah menjadi waketum PBNU.
Maka saya harus memilih.
Dan saya memilih menjadi wakil ketua umum PBNU karena ini masalah khidmat.
Masih menjalankan tugas dan amanah.
Jadi jangan dikait-kaitkan, bukan berarti yang namanya.
Khitoh politik di NU itu bukan berarti NU dan warga NU tidak boleh berpartisipasi di dalam politik.
Tetapi instrumen PBNU-nya, instrumen cabang-cabang NU, kepengurusan NU Orhannya tidak boleh melakukan kerja-kerja politik dalam konteks politik praktis.
Artinya semua kader-kader ataupun pengurus harian di PBNU tidak boleh menjabat ya.
Harus mengundurkan diri dari posisinya di partai politik begitu ya.
Posisinya sebagai pengurus harian di partai politik begitu?
Peraturannya adalah pengurus harian di NU tidak boleh menjadi pengurus harian di partai politik apa pun dan mana pun.
Artinya konsisten ya peraturan yang di ataupun keinginannya Gus Yahya dari awal itu memang konsisten diberlakukan begitu sekarang ya?
Semua diberlakukan konsisten.
Kalau mereka hak-hak individu.
Mereka ada yang aktif di PKB, ada seperti Pak Amin Said Husni, ada yang aktif di Golkar menjadi wahan Golkar, ada yang aktif di PDI, ada yang juga aktif di Demokrat.
Itu hak konstitusionalnya masing-masing warga NU.
Yang itu tidak mungkin kita matikan.
Tapi kalau mereka diangkat jadi pengurus NU, kemudian diangkat lagi menjadi pengurus harian partai politik, yang bersangkutan harus memilih.
Anda memilih jadi pengurus P atau menjadi pengurus NU.
Oke, baik, baik.
Nanti kita tanya ke Mas Adi melihat komitmen dan juga konsistensi janjinya Gus Yahya.
Karena beberapa saat yang lalu saya sudah pernah wawancara beliau dan beliau mengatakan bahwa siapa pun yang nanti akan ditunjuk menjadi pengurus harian dari PBNU harus melepaskan jabatannya di pengurus harian partai politik.
Dan tadi menurut Cak Nusron itu dilakukan, itu diwujudkan.
Apakah itu bentuk konsistensi untuk membawa PBNU kembali ke kita?
Nanti saya akan tanya.
Ke Mas Adi, tapi kita harus break terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber. Mas Adi.
Tadi Cak Nusron sudah menjelaskan bahwa komitmennya dari Gus Yahya.
Yang menginginkan bahwa para pengurus harian di PBNU tidak boleh rangkap jabatan menjadi pengurus harian di partai politik itu diwujudkan.
Apakah Mas Adi melihat bahwa ini komitmen yang baik sekali dari Gus Yahya ingin membawa NU kembali ke Kitoh begitu?
Harus memilih, tidak boleh rangkap jabatan seperti sebelum-sebelumnya.
Ya, saya kira ini satu komitmen yang memang patut kita apresiasi ya, Rifana.
Bahwa bagi NU tidak ada mono ataupun dua loyalitas yang sekaligus diberikan oleh kader kadernya.
Pilihan antara untuk menjadi pengurus partai harian dengan menjadi pengurus PBNU itu kan sebenarnya pilihan-pilihan yang sama-sama rumit.
Tapi pilihan untuk memilih pengurus PBNU ketimbang partai tentu saja ini sebagai sebuah upaya supaya NU tidak melulu.
Diseret-seret terkait dengan kepentingan politik ya.
Nah, yang menarik bagi saya kepengurusan ini kali ini adalah ketika para politisi yang masuk di struktur PBNU itu bukan hanya misalnya nih.
Dari teman-teman PKB.
Tapi di situ ada PDIP gitu ya.
Saya kira menarik gitu untuk dilihat secara utuh bahwa memang apa yang disampaikan oleh Gus Yahya di awal bahwa PBNU tidak boleh hanya dijadikan alat kepentingan partai politik tertentu.
Artinya NU ingin dikembalikan sebagai rumah bersama.
Bagi kader-kader mereka yang kemudian aktif di berbagai partai politik.
Kan di situ ada PKB, ada Golkar gitu ya.
Kemudian ada PDIP gitu, yang kemudian kalau kita bisa secara utuh.
Menegaskan bahwa NU sekali lagi ke depan tidak bisa hanya diasosiasikan kepada partai politik tertentu.
Oke, saya mau tanya ke Cak Nusron.
Apakah itu betul bahwa Gus Yahya sempat menyinggung tidak ingin NU menjadi alat politik PKB dan nyatanya tadi sudah disebut juga oleh Mas Adi.
Dan kita lihat di struktur kepengurusan ada beberapa politisi pengurus NU yang berasal dari partai politik lain selain PKB begitu ya.
Seperti bendara umum dari PD Perjuangan.
Wakil Ketua.
dan juga dari pdip
NU, Cak Nusron dari Golkar.
Kemudian ada Mbak Kofifa.
Kalau dilihat apakah memang Cak Nusron ini Gus Yahya ingin menunjukkan bahwa memang betul-betul NU harus menjadi rumah bersama?
Tidak ingin terlalu terikat dengan PKB.
Ditekankan bahwa Gus Yahya dan NU tidak anti terhadap partai politik.
Gus Yahya dan NPBNU tidak anti sama PKB.
Tapi PB Gus Yahya akan membawa PBNU menjaga jarak yang sama dengan kekuatan partai politik yang ada di Indonesia.
Karena memang warga NU itu menyebar di berbagai politik.
Yang kedua karena PBNU di bawah Gus Yahya ini ingin kembali kepada politik high level.
Yaitu politik kebangsaan dan keumatan.
Tetapi juga harus disadari bahwa dalam rangka untuk mencapai high politik keumatan dan kebangsaan.
Gus Yahya dan PBNU juga butuh hubungan yang baik dengan kekuatan partai politik.
Masuk dengan PKB, dengan Golkar, dengan PDIP, dengan Gerindra, dan dengan partai kekuatan partai-partai politik yang lain.
Jadi jangan kemudian dinafikan dan diterjemahkan bahwa khitoh NU itu bukan berarti NU anti partai politik.
Nu itu anti politik dan NU itu mengharamkan warganya untuk bermain politik, itu tidak.
Karena NU sadar bahwa konstitusi kita mengamankan bahwa demokrasi itu membutuhkan partai politik.
Tapi berpolitiklah lewat partai politik.
Jangan berpolitik dengan menggunakan kendaraan PBNU dan kendaraan NU.
Itu yang dimaksud oleh Gus Yahya.
Artinya Gus Yahya ingin menjaga jarak dengan semua partai politik tapi tidak anti terhadap.
Tidak anti terhadap partai politik dan tidak ingin partai politik menggunakan PBNU sebagai kendaraan politiknya begitu ya untuk meraih elektoral.
Cak Nusron, ini tadi sudah dibahas juga oleh Mas Adi, untuk pertama kalinya ada kader-kader perempuan NU yang duduk menjadi pengurus harian di NU begitu ya.
Apakah kemudian Gus Yahya ingin menunjukkan komitmennya dalam memberdayakan kader muslimat NU?
Ya, pertama memang betul.
Dalam rangka menuju satu abad pertama ini, karena tahun depan berdasarkan hitungan Hijriah.
NU itu usianya sudah mencapai 100 tahun.
Untuk pertama kalinya dalam kepengurusan harian ada perwakilan perempuan.
Itu ada tiga orang.
Dua di level ketua.
Dan satu di level wakil sekjen yaitu Ibu Khofifah.
Dan Mbak Ai Marianti.
Saya kira ini bukti komitmen pertama bahwa harus diakui bahwa komposisi warga NU itu kalau dia dari segi aspek gender lebih banyak perempuan daripada laki-laki.
Karena itu wajar juga kalau ada dimensi perwakilan kaum pergerakan perempuan di NU mewakili PBNU.
Saya kira sesuatu yang tidak tabu.
Dan sebelumnya sudah ditampung tapi masih di level jajaran akwan atau anggota pleno.
Ini adalah komitmen equality gender yang baik sekali yang ditunjukkan oleh Gus Yahya menjelang satu abad PBNU begitu ya, seperti yang tadi disampaikan oleh
pak ini membuktikan bahwa gus yahya mempunyai komitmen terhadap keseparaan

ini menurut saya itu adalah komitmen yang baik sekali

ini menurut saya ini membuktikan bahwa gus yahya mempunyai komitmen terhadap keseparaan

Sehingga ke depan akan membuka kepada para aktivis NU dari kaum perempuan selama mempunyai prestasi.
Dan dedikasi yang tinggi punya kesempatan untuk.

baik laki laki maupun perempuan
sehingga ke depan
akan mengingat kepada para aktivis
dari kaum perempuan
selama mempunyai prestasi dan
dedikasi yang tinggi punya
kesempatan untuk berkhidmat
dan memberikan pelayanan aktif dalam
perkumpulan organisasi atau
perkumpulan anggota utama ini

Di dialog berikutnya, tapi kita berharap bahwa.
Dengan struktur kepengurusan PBNU.
Ini yang diisi oleh banyak.
Sekali kader-kader muda dari beragam.
Macam warna partai politik.
Bisa memberikan warna juga.
Dan bisa menjadi rumah besar bagi
Seluruh warga PBNU begitu ya.
Di Indonesia. Terima kasih sekali dua orang.
Narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Nusron Wahid, Wakil Ketua Umum PBNU.
Dan juga Adi Praitno, Direktur.
Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Sehat selalu Cak Nusron dan juga.